Bakal calon pasangan JR Saragih dan Ance Selian tidak lolos.
Dalam penetapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Sumatera Utara.
Pasangan koalisi Partai Demokrat tidak lolos karena tidak terpenuhinya syarat-syarat administratif.
JR Saragi bahkan menangis untuk mengungkapkan rasa kecewanya.
Semangat baru, Pak. Lanjut Pak, lanjut Pak. Yang kuat Pak, yang kuat Pak. Pak, penegasan Tegaskan Pak. Yang kuat Pak, yang kuat Pak. Saya minta Sama semua pencinta JRA Anca. Tegaskan Pak. Di sini ada juga Pak, pasti Pak. Tetap kita melakukan yang terbaik, tidak ada satu pun boleh ribut.
Ijazahnya, SMA-nya, ini yang dibilang tadi tidak lengkap.
Oke, sudah? Sudah ya?
Ini legalisir.
Dinas DKI tahun.
Pendidikan tahun 2015. Saya tunjukin dulu yang ini dulu ya.
Saya mencalon jadi bupati periode kedua.
Ketua KPU-nya sama.
Semangat baru.
Lanjut, Pak.
Penegasan Pak, penegasan Pak.
Semua pencinta JR Ance. Di sini ada juga Pak, pasti Pak. Tetap kita melakukan yang terbaik, tidak ada satu pun boleh ribut.
Biarkan hukum yang berjalan.
Kita nggak perlu salahkan yang mana, biarlah nanti keputusan.
Menurut KPU, syarat administrasi tersebut adalah ijazah SMA yang tidak pernah dilegalisir.
Bupati Simalungun itu akan mengajukan gugatan ke Bawaslu sebab menurut

Sah yang sama digunakan saat pemilihan Bupati Kabupaten Simalungun pada 2010 dan 2015.
Ketua DPW Partai Demokrat Sumatera Utara ini meminta agar pendukungnya tenang dan tetap solid.
Dengan tidak lolosnya pasangan JR Saragi dan Ance Selian, artinya koalisi Partai Demokrat, PKB dan PKPI itu.
Belum punya jagoan dalam Pilkada Sumatera Utara.

Kan batas waktu ada 3 hari.
Berapa hari? 3 hari ya?
Kami siapkan dulu gugatannya.
Ya, tentu terus terang aja PKB, Demokrat, PKP tidak mungkin tinggal diam.
Jadi yang jelas, ijazah sudah saya tunjukkan, legalisir sudah saya tunjukkan, yang tanda tangan kepala dinas pendidikan langsung.
Pasti KPU digugat ya Pak?
Ya, tak siapa pun yang digugat, pokoknya kita lihat Tuhan masih ada di atas manusia.